Demi mencegah penyebaran virus COVID-19,
Pemprov DKI melarang hotel-hotel di Jakarta.
Untuk menggelar acara perayaan Tahun Baru 2022.
Keputusan ini cukup memukul bisnis perhotelan.
Beragam strategi dilakukan.
Seperti menawarkan paket staycation dan private dinner.
Salah satu yang menggunakan strategi private dinner adalah Veranda Hotel.
Hotel berbintang 4 yang berada di daerah Jakarta Selatan ini.
Menyediakan layanan makan malam bila tamu mengendaki.
Sebenarnya memang kita provide itu juga.
Tentunya dengan protokol kesehatan, menjaga jaraknya untuk setup.
Untuk di apa namanya dinnernya itu yang kapasitasnya.
Misalkan kita bisa akomodir 100 orang.
Tapi kita persiapkan hanya untuk kapasitas maksimal 50 orang atau 40 orang.
Dengan setup social distancing.
Strategi lain yang dilakukan oleh Veranda Hotel adalah
Menurunkan harga hingga hampir
Persen bagi tamu yang memesan jauh-jauh hari.
Rizky mengakui bahwa bila dibandingkan dengan tahun lalu,
Pendapatan hotel merosot hingga 40%.
Strategi berbeda diterapkan di Lumire Hotel.
Hotel berbintang 4 di kawasan Jakarta Pusat ini hanya bergantung pada staycation.
Kita telah mempersiapkan beberapa paket-paket yang targetnya adalah family.
Yang menginap termasuk makan malam yang kita provide di dalam kamar.
Jadi kita tidak menyiapkan di restoran untuk mencegah penyebaran COVID.
Terus kita juga mempromosikan lewat beberapa media apa.
Distribution channel untuk harga-harga spesial.
Terus juga kita meng-create harga-harga room only.
Biar budget-budget terbatas mereka bisa menghabiskan malam tahun baru.
Bersama keluarga di Lumire.
hotel yang sudah berdiri sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh tiga ini melakukan pangkas harga
1993 ini melakukan pangkas harga.
Menurut Haryadi Sukamdani, Ketua Umum Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia,
Pandemi ini memang cukup menyulitkan usaha perhotelan.
Karena hotel adalah jenis usaha yang memerlukan mobilitas orang.
Ketika mobilitas ini dikurangi, maka berkurang pula lah pemasukan hotel.
Promosi harga lewat media sosial menjadi andalan dalam menghadapi malam tahun baru ini.
Melalui media konvensional juga.
Yang baca juga makin sedikit kan gitu.
Jadi semuanya komunikasi itu adalah melalui media sosial.
Melalui media sosial dan juga membuat paket-paket bundling ya.
Jadi mungkin dengan kegiatan-kegiatan yang lain.
Tapi semuanya adalah di bawah jam 7.
Pokoknya di lebih banyak kegiatan di siang lah gitu, kita tidak buat kegiatan di malam.
PHRI menegaskan tidak akan campur tangan.
bila ada hotel yang berdiri di luar
Yang kedapatan melanggar ketentuan dari Pemprov DKI.
Karena memang potensi kerumunan dapat terjadi jika dipaksakan ada pesta tahun baru.
Pandemi ini mengubah kebiasaan warga ibu kota, termasuk cara merayakan tahun baru.
Dengan beragam strategi yang sesuai dengan surat edaran Pemprov DKI.
Hotel masih mampu meraup keuntungan, walau tidak sebanyak tahun lalu.
selamat tahun baru dua ribu dua puluh satu
Nurina Malinda, Wahyu Ramadan, Jakarta.